Suara sirine ambulans datang silih berganti.
Di atas tanah merah ini, air mata keluarga jenazah tumpah.
Memikul kesedihan yang mendalam.
Sementara itu di sudut lain, ada para penggali kubur yang tak kenal lelah.
Mengantar jenazah pasien COVID-19 ke tempat peristirahatan terakhir.
Epeng salah satunya.
Tahun bekerja sebagai penggali kubur di Tegal Alur, Jakarta Barat.
Jelas merupakan tahun yang berat.
Bagi pria berusia 55 tahun ini.
Hampir setahun bekerja, ia nyaris tak mengenal tanggal merah.
Momen libur tahun baru pun harus ia habiskan di atas tanah pemakaman.
Nggak ada libur.
Liburnya cuman mau piket dah.
Begitu. Bapak sempat khawatir nggak dengan pekerjaan seperti ini?
Makanya saya jaga pakai begini, biar rapi kerja lah.
Bersama 30 rekannya, ayah enam anak itu harus bersiaga dari pagi hingga gelap.
Dalam panas ataupun hujan, menantang segala resiko.
Bekerja sepenuh hati, mengazani, serta memakamkan jenazah.
Yang penting saya mau tutup gali lubang, udah.
Nggak boleh dilihat udah.
Ya kadang-kadang udah sekarang udah ngerti, udah nggak ngotot, udah nggak.
Perang melawan virus corona belum juga usai.
Satgas COVID-19 bahkan menyebut.
Kasus kematian pasien COVID-19 di tanah air meningkat 20% dalam sepekan terakhir.
TPU Tegal Alur kini terus menyempit.
Karena harus menyiapkan lebih dari 40 liang lahat setiap hari.
Para penggali kubur pun menjadi saksi hidup betapa ganasnya virus corona memakan korban jiwa.
Lantas, masihkah kita abai?